Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia (PKPI) dinyatakan lolos menjadi peserta pemilu 2019.
Namun, KPU akan mengkaji perilaku hakim Pengadilan Tata Usaha Negara DKI Jakarta yang meloloskan PKPI.
Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia PKPI lolos sebagai peserta pemilu 2019.
Setelah Majelis Hakim PT UN DKI Jakarta yang diketuai Nasrival.
Memutuskan mengabulkan gugatan PKPI atas putusan KPU.
PKPI menjadi partai ke-20 yang akan mengikuti pemilu 2019.
Kita tetap konsisten karena prinsip dari PKP Indonesia adalah prinsip Pancasila.
Dan kita mengharamkan adanya oposisi.
Siapa pun pemerintahan yang mengurus rakyat, kita akan menjadi pendamping.
Untuk mengoreksi di mana ada hal yang perlu dikoreksi dan juga mendukung apa yang baik.
Sebelumnya pada Februari lalu, PKPI dinyatakan tidak lolos verifikasi untuk menjadi peserta pemilu 2019.
KPU menyatakan PKPI tidak lolos sebagai peserta pemilu.
Karena tidak sanggup memenuhi persyaratan persentase kepengurusan dan keanggotaan.
Di sekurang-kurangnya pada 75% kabupaten kota.
Menanggapi lolosnya PKPI sebagai peserta pemilu,
Ketua KPU Arief Budiman mengaku kecewa dengan keputusan Majelis Hakim PT UN.
Yang memenangkan gugatan PKPI terhadap KPU.
Seluruh fakta yang membuat PKPI tidak layak lolos sebagai partai peserta pemilu 2019.
Sudah dibeberkan di sidang.
KPU akan tunggu dulu salinan putusannya diterima. Nanti amarnya seperti apa baru kita akan menentukan langkah untuk menyikapi putusan itu seperti apa. Kecewa.
Nggak sih sebenarnya putusan dengan putusan ini? Sepanjang informasi yang saya terima tentu KPU kecewa, karena seluruh fakta kan sudah kita buktikan.
Seperti itulah adanya.
KPU akan mengkaji perilaku Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara DKI Jakarta.
Yang memeriksa perkara PKPI.
Kajian tersebut akan digunakan sebagai peluang untuk peninjauan kembali ke Mahkamah Agung.